Koalisi Partai Demokrat, PKB, P3, dan PAN akhirnya mengajukan satu pasangan calon gubernur dan wakil gubernur pada pemilihan gubernur DKI Jakarta 2017.
Ya, keempat partai tersebut mengusung pasangan Agus Harimurti Yudhoyono dan Deputi Gubernur DKI Jakarta bidang pariwisata dan kebudayaan Sylviana Murni.
Pasangan Agus dan juga Silvi ini akan mendaftar ke KPUD DKI Jakarta pada Jumat malam nanti. Agus Harimurti dan Saudari Silviana. Dua ini adalah
Lulusan terbaik di angkatannya, selalu berada di prestasi puncak dengan kedisiplinan yang tinggi. Untuk mengawal warga Jakarta, kita butuh kedisiplinan yang tinggi dan dipadu oleh birokrat yang sangat berpengalaman. Ibu Sylviana Murni pernah menduduki jabatan sebagai Kepala Satpol PP, sebagai Kepala Dinas Pendidikan, sebagai Wali Kota Jakarta Pusat, dan terakhir adalah Deputi Gubernur.
Kalau sudah enak, silahkan dulu kita.
Sebentar. Usai bertemu petinggi partai, Deputi Gubernur DKI Jakarta bidang pariwisata dan kebudayaan Sylviana Murni meninggalkan kediaman mantan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono di Cikeas, Bogor, Saya cek dari sebelah kiri. Jawa Barat, Jumat dini hari.
Namun Silviana enggan berkomentar soal pencalonan menjadi kandidat calon gubernur mendampingi Agus Harimurti Yudhoyono.
Didampingi Ketua DPD Partai Demokrat DKI Jakarta, Nahrawi Ramli, Silviana enggan memberikan tanggapan atas terpilihnya dirinya menjadi calon wakil gubernur pada Pilgub DKI Jakarta 2017. Kemudian Bung Domi dan Kalau sudah enak, silahkan dulu kita tunggu sebentar.
Tapi tadi Pos Silvi harus minta izin dulu.
Dari atasannya kita akan mendaftar jam 7 malam dari Wisma Proklamasi.
Kita doain Pok Silvi besok bisa menyelesaikan administrasinya dan sehat sehingga bisa mendampingi Mas Agus daftar.
Bang Agus, Pok Silvi, Jakarta untuk rakyat, bukan buat konglomerat. Amin. Amin.